Pasokan bahan bakar minyak BBM ke daerah terdampak gempa dan tsunami Sulawesi Tengah terus ditingkatkan.
Pertamina menyalurkan 32.500 pasokan BBM solar untuk keperluan rumah sakit, PLN, serta Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD.
Pihak Pertamina mengungkapkan sebanyak 1.500 liter solar dikirim ke Rumah Sakit Undatu di Palu.
Dan masing-masing 2.000 liter solar dan premium ke Rumah Sakit Parigi.
Sementara itu 2.000 liter solar dipasok ke PLN area Palu dan 5.000 liter untuk posko Basarnas Palu.
Pertamina terus berkoordinasi dengan industri mendatangkan mobil tangki pengangkut BBM.
Di samping itu, kapal SAR Kendari kini tengah dalam perjalanan via Terminal BBM Poso.
Membawa 20.000 liter BBM untuk kebutuhan penanganan gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Pihak Pertamina mengungkapkan terus berupaya agar seluruh pihak bisa mendapatkan pasokan solar.
Namun tetap memprioritaskan.
Prioritaskan pada layanan kemanusiaan agar penanganan korban dan pemulihan pasca gempa teratasi.